Namanya digigit ya pasti sakit.
Tuh, betul tuh dan bersih.
Manusia serigalanya udah pergi.
Pak RT berani nih.
Hebat Pak Rete.
Mau masak apa hari ini?
pak rete masak ya
Ini kan layangan hilang di hutan.
Suara apaan tuh ya?
Apaan tuh? Jangan-jangan.
Di luar ada manusia serigala lagi.
Teman-teman, lihat deh.
Hilang di hutan.
Suara apaan tuh ya?
Tuh.
Di luar ada manusia serigala.
Tapi kalau begitu.
Semua orang sia-sia dong masuk hutan.
Kalau nyari manusia serigala.
Ternyata monster serigalanya itu.
Ucapan kamu masuk akal juga, Li.
Kalau bisa jadi.
Kalau emang ada beneran manusia serigala itu.
Gak boleh ngomong sembarangan.
Ini buat Ali.
Wah, April hebat. Dia punya banyak senjata kayak ini nih, jaring.
Coba itu. Nah, dengar nggak? Tuh.
Mana nih manusia serigala ya? Mana? Ketemu nggak? Ketemu nggak? Ketemu nggak? Ketemu nggak? Ketemu nggak? Ketemu nggak?
Belum ketemu, belum ketemu, kita juga lagi nyari.
Pak Rete, jangan-jangan itu suara.
Suara salah satu warga kita yang diterkam sama manusia serigala.
Aduh, Pak RT, saya nggak mau.
Ini tangan saya udah dicakar.
Masa saya juga mau digigit juga?
Si Bu Messi, makanya kita ke sini tuh.
Mau nangkap manusia serigala.
Supaya tidak meresahkan warga lagi.
Malah mau pulang gimana sih?
Lah ya terus kita mesti gimana, Pak RT?
Kita mesti maju apa pulang?
Ya kita harus bikin formasi.
Supaya tidak tercerai berai.
Nggak kecomot satu habis lagi.
Cuma satu habis lagi.
Habis lama-lama beak.
Pak RT udah kayak mau main bola aja pakai farmasi.
Farmasi mah buat nebus obat.
Kita bikin formasi.
Jangan sampai lepas ya.
Jangan sampai ada yang.
Aduh, Bu Messi, aduh, aduh.
Takut sama saya juga Bu Ranti.
Waduh, Pak Rete.
Henteu, henteu.
Udah tahu, udah pasti saya deui nu diparabna.
Dora, manusia serigala.
Kamu kok gitu banget sih?
Itu punya apa?
Waktunya.
Buruan lah.
Kabur.
Apa Bu Messi?
aduh pas berada di umun
Nyamuk terlempar.
Itu ada peraknya, cepat.
Alungkeun.
Dia melongkeun.
Mata pas melongan baledogeun, lempar ke mukanya. Ayo pokoknya cepat. Kita hitung ya. 1099.

Satu, dua, tiga. Tekan.
Dia nyingcat gitu jadi nggak kena.
Gak ada lagi senjatanya.
Aduh, gimana dong? Aduh, dikeluarin.
Gue udah gemeteran.
Tenang, tenang, Bu Menil.
Tenang semuanya, saya masih punya ide.
Bagaimana kalau kita keluarin jurus?
Jurus kudu Pak Rete emang gitu.
Gak tau, emang kita punya jurus kudu.
Kudu gimana maksudnya, Bu Messi?
Bang Dik, emang
Itu tuh jangan berisik.
Kayaknya manusia serigalanya udah pergi.
Ki.

Aku takut kalau monster serigala itu datang lagi ntar.
Ya, Rafa mah gitu.
Kan kita mau ngelawan manusia serigala itu bareng-bareng.

Iya, sama pakai karpel juga.
Bang Dik, cek duluan sana.
Bang Dik takut.
Bang Dik, biar Bang Dik aja yang digigit, jangan kami. Iya. Anak-anak.
Aku belum ketemu Bunda lagi loh, Om.
Yaudah deh, Bang Dik situ ya.
Jangan cepet pulang ya.
Mesti cepet pulang ya.